Kasus COVID-19 di Indonesia terus mengalami penurunan.
Per 1 November 2021, COVID-19 harian berada di angka 403 kasus dan merupakan yang terendah sejak Mei 2020.
Kendati demikian, masih terdapat sejumlah kabupaten kota yang kasus COVID-19-nya justru meningkat.
Satuan Tugas COVID-19 mencatat 23 kabupaten kota tersebut tersebar di seluruh pulau di Indonesia.
Salah satu faktor pemicu adalah rendahnya kedisiplinan protokol kesehatan. 23 kabupaten kota tersebut ada yang tingkat kepatuhannya kurang dari 60%. Perhatian kita.
Beberapa tuh di antaranya Jakarta Timur ya, yang memang masih memiliki kasus aktif 247. Tapi 247 kasus aktif dibanding 211.667 kasus yang pernah ada di Jakarta Timur tentu sebetulnya kecil. Tetapi ini juga tetap menjadi perhatian. Lalu kemudian Kota Depok juga ya.
Meski angka kenaikan kasus tidak besar, namun tetap menjadi perhatian.
Sebab pelonggaran PPKM seharusnya sudah disesuaikan dengan leveling PPKM di suatu daerah.
Hal itu mengindikasikan pembatasan apa saja yang seharusnya diimplementasikan oleh kabupaten kota yang kasusnya belum turun.
Protokol kesehatannya pada penduduk di sana sudah dilakukan dengan baik atau belum.
Kemudian, nah ini juga banyak terjadi di beberapa kabupaten itu pelacakan kontaknya.
Pelacakan kontak eratnya kan banyak yang masih rendah.
Padahal pelacakan kontak erat ini sangat bermanfaat untuk menurunkan kasus.
Iwan menambahkan, kabupaten kota yang berada di wilayah aglomerasi perlu mendapat pemantauan.
Sebab risiko lonjakan bisa terjadi di wilayah terdekat akibat mobilisasi.
Roni Satria, Kuncoro, Jakarta.